Beralih ke informasi lain, 64 keluarga korban pesawat Lion Air PK-LQP yang tergabung dalam famili JT6.
Melakukan pencarian mandiri untuk mencari anggota keluarganya yang menjadi korban pesawat jatuh di perairan Tanjung Karawang pada Oktober lalu.
Tidak sia-sia pencarian yang menghabiskan biaya sekitar 132 juta rupiah per hari ini berhasil menangkap visual bagian pesawat dan kerangka jenazah.
Pasca dihentikannya pencarian korban pesawat Lion Air PK-LQP yang jatuh di perairan Tanjung Karawang 2 bulan lalu oleh Basarnas.
Keluarga korban yang tergabung dalam Family JT610 nekat melakukan pencarian mandiri untuk menemukan anggota keluarganya yang masih hilang.
Setidaknya ada 64 keluarga korban melakukan swadaya guna membiayai misi pencarian ini.
Salah satu keluarga korban melakukan pencarian di sekitar perairan Tanjung Karawang hingga Cirebon.
Setidaknya butuh 132 juta rupiah untuk sekali perjalanan.
Dari hasil penyisiran menggunakan kamera bawah laut, keluarga melihat bagian pesawat hingga kerangka jenazah.
Namun karena faktor cuaca, belum dapat dilakukan evakuasi.
Upaya pencarian tetap dilakukan keluarga meski pihak Lion Air juga menggelar operasi mandiri.
Namun keluarga menilai pencarian yang dilakukan pihak Lion Air hanya mencari CVR pesawat.
Kegiatan hari ini.
Kami dari JT Family, JT 610 Family ingin mencari keluarga kami yang masih di laut sebanyak 64 orang.
Nah, jadi hari ini tuh kami coba menyewa kapal, menyewa diver.
Maksud kami pengen mencari keluarga kami di laut itu dengan kamera dasar laut.
CCTV dasar laut juga gitu.
Untuk sementara kami ada sih menemukan serpihan pesawat.
Terus ada juga yang kami curigai itu keluarga kami, ya walaupun tulang belulang.
Meski telah menemukan visual bawah laut, keluarga korban masih enggan untuk mempublikasikan temuan tersebut.
Sementara hingga saat ini baru 13 keluarga yang telah menerima santunan sebanyak 1,3 miliar rupiah.